Mahkamah Agung mengabulkan kasasi yang diajukan jaksa penuntut umum atas vonis kasus penyalahgunaan narkoba Ridho Rhoma.
Setelah 2 bulan bebas, kini pedangdut tersebut terancam kembali menjalani hukuman tambahan 8 bulan penjara.
Sebelumnya, Ridho Rhoma telah menjalani hukuman penjara 10 bulan dan rehabilitasi selama 6 bulan.
Namun kini ia kembali terancam hukuman penjara 1 tahun 6 bulan dikurangi masa hukuman yang telah dijalani.
Setelah adanya putusan kasasi oleh MA pada 13 Maret lalu.
Dalam putusannya, MA menolak dan memperbaiki putusan pengadilan tingkat pertama.
Serta memperbaiki kualifikasi kejahatan Ridho Rhoma menjadi penyalahgunaan narkotika golongan 1 bagi diri sendiri.
Menanggapi soal eksekusi, Kepala Biro Hukum dan Humas MA Abdullah menyebut hal itu merupakan kewenangan Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Hingga saat ini masih belum diketahui kapan pihak Kejaksaan Negeri Jakarta Barat.
Akan mengeksekusi penyanyi dangdut Ridho Rhoma.
Jaksa nanti akan melaksanakan setelah Mahkamah Agung mengirimkan petikan putusan ke pengadilan pengaju.
Artinya pengadilan di mana perkara dulu diputus atau diajukan upaya kasasi itu.
Maka nanti pengadilan pengaju itu akan memberitahukan secara resmi.
Menyampaikan petikan putusan itu sebagai dasar.
Ya ini sekarang sudah diterima atau belum kita belum tahu.
Tapi yang jelas dari perhitungan waktu kemungkinan bisa sudah sampai ke pengadilan pengaju.
Atau dalam proses penyampaian kita juga belum tahu.
Yang penting dari Mahkamah Agung sudah putus.